Yanto adalah salah satu penjual rokok yang menggelar lapak dagangannya di kawasan Tendean, Jakarta Selatan ini.
Ia tidak setuju apabila aturan pelarangan penjualan rokok perbatang atau ketengan diterapkan pemerintah mulai 2020.
Yanto khawatir jumlah pembeli rokok yang mampir di warungnya berkurang.
Selain mengandalkan karyawan kantor yang rata-rata membeli perbungkus,
Rokok dagangan Yanto cukup laris dibeli pengemudi ojek daring dan pekerja proyek secara satuan atau ketengan.
Yanto mengaku dalam satu bulan dirinya mampu menjual 200 slop atau setara 2.000 bungkus rokok.
Ya sebenarnya sih kurang setuju ya, itu efeknya nanti kan pembelinya berkurang.
Cuman karena itu kebijaksanaan pemerintah ya kita setuju aja.
Rencana penerapan pelarangan penjualan rokok perbatang atau ketengan.
Ditanggapi beragam oleh konsumen.
Kalau saya sih setuju sih kalau buat ketengan.
Karena alasannya menghindari untuk di bawah umur sih, Mas.
Biasanya kan kalau ketengan kan anak-anak kan bisa beli 5.000 bisa dapat 2 batang.
Itu biasanya ngerokok diam-diam.
Karena alasannya kan pendapatan penghasilan kita kan beda-beda.
Kemampuan kita buat beli beda-beda.
Kita mampunya ketengan.
Mungkin buat beli bungkusan atau setengah kan kadang nggak mampu.
Bagi anak-anak nggak terjangkau.
Jadi nggak terjangkau beli rokok eceran.
Tapi kalau buat pribadi saya.
Kalau nggak bisa beli eceran itu terlalu berat.
Harusnya perbungkus terus.
Dalam kunjungan kerja ke Subang, Jawa Barat Selasa lalu,
Presiden Joko Widodo mengatakan rencana pelarangan penjualan rokok per batang atau ketengan.
Bertujuan untuk menjaga kesehatan masyarakat.
Itu kan untuk menjaga.
Kesehatan masyarakat kita semuanya.
Di beberapa negara justru sudah dilarang, tidak boleh.
Kita kan masih, tapi untuk yang batangan tidak.
Berdasarkan data Kementerian Keuangan per 14 Desember 2020.
Produksi rokok atau hasil tembakau tahun ini diperkirakan mencapai 186,5 miliar batang.
Produksi rokok tersebut lebih rendah 6,2% dibanding tahun 2021.
Yang berjumlah 198,9.
Agung Happy, Ilham Aji, Jakarta.